Mas namanya Bim Bim juga?
Gak ada orang yang nambah Bim Bim selain gue di sini.
Nggak perlu duit.
Yang benar.
Bayaran satu sewa sebulannya.
Lunas ya.
Ini namanya pemerasan, Ton.
Ini mah ayam, Om.
Kulitnya, Om.
2 bulan sewa lunas ya.
Ton, kamu itu betul-betul kelewatan.
Ini namanya pemerasan, Ton.
Ini betul-betul ayam, Om.
Om, kalau nggak mau kasih kucing ah.
2 bulan sewa lunas ya.
Bukan ngomongin ayam.
2 bulan, 2 bulan.
Lu udah siap belum?
Gue kan punya surprise buat lo.
Dan gue punya kenalan di broadcast.
Dan saat ini dia lagi nyari VJ dangdut, Po.
Kalau ganteng, mau gue ganteng, ganteng banget gue.
Itu nggak penting.
Yang penting kalau hari ini lo bisa buat mereka terkesan sama lo.
Syutingnya keliling Indonesia, Bu.
Lu dikelilingin cewek cantik.
Tapi lu jangan lupa sama gue.
Iya, Sob. Ih, pokoknya gue gak bakal lupain lu, Sob.
Sip deh. Ya udah, gue sekarang ganti jaket dulu.
Jangan pergi, Bos.
Eh, gua mau jadi VJ.
Pokoknya lu jangan ganggu gue ya.
Bu, ini Tony, Bu, orang yang saya ceritakan.
Gimana, Bu? Keren kan?
Saya yakin kalau dia bisa jadi idola.
Karena jarang kan ada VJ yang bisa juga sulap.
Kami juga kaget begitu dengar ide itu dari kamu.
Karena itu kami datang ke sini langsung ingin ketemu kamu.
Pokoknya Sopi yakin ibu nggak akan kecewa deh.
Oh ya, kamu ada pengalaman di entertain nggak, Ton?
Kalau soal pengalaman, saya rasa nggak perlu ya, Bu ya.
Karena Sophie yakin dia seorang entertainer sejati.
sulapan apaan gue gak tau

Haji udah. Iya, Ton. Kita
Semua ini udah nggak sabar pengen ngelihat kemampuan sulap kamu.
Ibu Sophie juga udah pernah cerita kalau kamu itu pandai sulap.
Aduh Om, Mas, aduh gimana ya?
Sumpah deh, sambar geledek saya nggak bisa sulap.
Beneran, gimana dong?
Kalau kita makan dulu gimana?
Papi jangan berisik.
Abi ke sini bawa makanan buat Papi.
Pasti papi kelaparan kan?
Abi memang anak yang berbudi.
Jadi ini sulap-sulap kamu.
Sulapannya lain kali jangan yang aneh-aneh gitu dong.
kok bukan gue yang tahu sih
gue yang tahu nih
mas beneran mas
Saya nggak tahu apa-apa.
Sekarang Lala datang ke sini bawain Om makanan.
Biar aja Om lapar.
Kalau itu memang yang kamu mau.
Kok Om ngomongnya gitu sih?
Nanti kalau Om mati beneran gimana?
Kamu udah gak sayang lagi sama Lana.
Ntar Ella suapin ya.
Tapi kan Om kan masih ke.
Jangan tapi-tapian deh, Om.
Kan Lana yang suapin.
Om sekarang A aja.
Yang banyak ya, Om.
Makan terus ya, Om.
Biar tambah sehat.
Lagi yang ini tengah belum.
Nggak ada orang yang nambah Bim Bim selain gue di sini.
ada apa lagi sih
Gimana sih?
Aduh, kacau nih perut.
Lapar ya, Pi? Enggak, Mi. Maksudnya biar aja Papi kelaparan deh. Enggak, Pi.
Semarah-marahnya Mami, Mami nggak bakal ngebiarin Papi kelaparan.
Papi, Papi, Papi kenapa sih, Pi?
Raffi, Om Arman kenapa?
Ah, lu ganggu ketiduran aja.
Licin.